Dua bocah berusia 10 dan 14 tahun di Magetan nyaris diamuk massa setelah terpergok mencuri rokok dan uang di sebuah warung.
Beruntung kedua pelaku berhasil diselamatkan petugas.
Dua bocah berusia 10 dan 14 tahun terpergok mencuri rokok dan uang di sebuah warung di Desa Bale Asri, Kecamatan Ngariboyo, Kemagetan, Jawa Timur, Kamis siang.
Aksi pencurian dua bocah ini diketahui kali pertama oleh pemilik warung yang hendak membuka warungnya.
Ia melihat satu pelaku masuk warung dan mencuri rokok, uang, dan minuman saset.
Sementara satu pelaku lain menunggu di luar.
Menurut pemilik warung, kedua pelaku sudah dua kali mencuri di warungnya.
Pelaku berpura-pura menuntun motornya di depan warung sambil mempelajari situasi.
Saat situasi sepi, mereka pun beraksi.
Warung itu. Terus sering, Mas? Sudah.
Kejadian, terus ini mau diulangi lagi gitu loh.
Kedua pelaku nyaris dihakimi massa.
Beruntung keduanya berhasil diselamatkan petugas dan dibawa ke Polsek Ngariboyo.
Jadi nanti lebih lanjut untuk pemeriksaan.
Dan nanti kita panggil korban maupun keluarganya untuk diberi pembinaan.
Karena kedua pelaku masih di bawah umur,
Petugas hanya memberikan arahan dan bimbingan agar perbuatannya tidak diulangi.
Inam Tohari, Magetan, Jawa Timur.